Ini adalah deretan unggahan akun media sosial milik Sigit Joko Sutono.
Sigit yang merupakan direktur utama PT Bluebird ini menyamar menjadi sopir taksi.
Seperti sopir sungguhan, ia mengenakan seragam perusahaannya dan berkeliling Jakarta mencari penumpang pada Rabu kemarin.
Dalam postingannya tersebut, Sigit bercerita ia telah mengangkut 6 penumpang dan melewatkan 2 orderan.
Pada unggahan selanjutnya, Sigit membagikan pengalaman berkenalan dengan tiga orang penumpang dengan tujuan pusat perbelanjaan Thamrin City.
Sigit menyambangi beberapa wilayah yang biasa dijadikan lokasi mencari penumpang seperti di epicentrum Kuningan,
Momen yang ia sebut sebagai orientasi lapangan ini juga dimanfaatkannya dengan berbaur sesama sopir taksi.
Saat mengetem alias menunggu penumpang.
Dari situ, ia mengaku menerima banyak masukan dari karyawannya di lapangan.
Aksi menyamar menjadi sopir ini pun dilakukannya hingga malam hari.
Usai berkeliling menjadi sopir, Sigit pun kembali ke kantor dan menyelesaikan pekerjaannya sebagai dirut.
tim liputan menjaga kemampuan timnya mengambil langkah kembali di kawasan kota kasablangka dan membawa kembali ke pantai
dan zn indonesia